Tidak ada kekhawatiran bagi tim kebanggaan warga Malang, Arema FC, saat menerima tantangan dari tim jawara ISL 2014 Persib Bandung pada laga perdana Liga 1 di Markas Maung Bandung 15 April mendatang.
Pelatih kepala Arema, Aji Santoso, justru gembira karena partai besar itu ditunggu banyak pecinta bola di tanah air.
Di sela kegiatan melatih anak asuhnya di Stadion Kanjuruhan Malang Kamis sore 30 Maret lalu,
Pelatih kepala Arema FC, Aji Santoso, mengaku sangat senang menerima tantangan dari Persib Bandung pada laga perdana Liga 1 di Markas Maung Bandung 15 April nanti.
Sebab, big match itu sangat ditunggu oleh pecinta sepak bola di Indonesia.
Bahkan di luar Indonesia.
Meski laga perdana tersebut layaknya partai final, mantan pelatih timnas ini mengatakan.
Tak ada persiapan khusus untuk menghadapi tim bertabur bintang itu.
Ia pun menyebut menghadapi Persib pada partai awal tidak menjadi beban.
Malah merupakan tantangan bagi Gonzales dan tim untuk menyulitkan permainan dua pemain ex-Chelsea, Essien serta Carlton Cole.
Nggak ada masalah, nggak ada masalah, seneng aja saya.
Jadi pertandingan tanggal 15 ini menurut saya pertandingan yang memang ditunggu-tunggu para pecinta sepak bola di Indonesia.
Jadi menurut saya nggak ada masalah, biarpun Arema main di luar, nggak ada masalah.
Meski tidak ada tiga pemain muda andalannya karena dipanggil timnas U22.
Pelatih legendaris ini menyatakan akan memaksimalkan potensi pemain muda yang dimiliki.
anak asuhnya akan memiliki potensi pemain muda yang dimiliki
200% saat menghadapi tim Maung Bandung pada laga perdana nanti.